Oh, jadi tempat nongkrong kamu di sini ya?
Senang aja aku di sini.
Asik tau gak sih pemandangannya?
Sore ini aku nggak bisa.
Jadi aku pulang sendiri lagi nih.
Sebenarnya aku juga nggak mau.
Ngebiarin kamu pulang sendirian.
Kamu jangan terlalu maksain kerja ya.
Jangan lupa makan.
Kalau capek istirahat.
Diusahakan jangan kurang tidur.
Kamu ngeledek aku, Ben.
Yang jelas kalau kamu ingat aku,
Pasti kamu akan ingat semua nasihat aku.
Aku nggak mau dipanggil ibu, Ben.
Ya udah kamu baik-baik ya.
Ya, kamu juga baik-baik ya.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Gak dijemput lagi.
Lo masih belum curiga?
Percaya sama gue.
Kalau udah sekali bohong.
Akan bohong terus.
Aku kenal Ben, Ri.
Kalau dia bohong.
Aku tahu dari wajahnya.
Lo terakhir kali ketemuan sama dia kapan?
Tapi kita masih sering ketemu kok.
Ya tapi nggak sesering dulu kan?
Lo mau tau nggak kenapa?
Soalnya sekarang Ben lagi sibuk sama orang lain selain lo.
Udah mending lo pulang aja ya.
Lu pikirin semua kata-kata gue tadi.
Dulu ya. Udah, nggak usah, yuk.
Ngapain juga lo ngajakin gue ke sini?
Lo mau ngasih gue kerjaan?
Aduh, asal lo tahu aja ya, gue tuh paling gak betah duduk.
Dan gue tuh paling males hadapin dengan angka-angka, ngerti?
Gue lebih seneng dan gue lebih kenal sama alam.
Kamu tuh cerewet ya.
Siapa? Siapa yang cerewet?
Enggak, aku cuma pengen nunjukin sesuatu sama kamu.
Hari gini masih aku kamu.
Oke, yuk turun yuk.
Terus naik ke atas.
Belok kanan lagi.
Kita mau ke mana sih, Ben?
Aduh, tapi kenapa matanya pakai tutup segala?
Namanya juga kejutan.
Kejutan apaan sih?
Kalau aku omongin namanya bukan kejutan dong.
Duh, kita mau ke mana sih?
Sebentar lagi nyampe.
Kamu gak ngerasain anginnya?
Yaudah, sekarang buka.
Ya.
Satu, dua, tiga.
Ada kejutannya.
Kamu lihat di atas sana.
Nak, kamu kok belum tidur?
Ina belum ngantuk, Mah.
Mama. Gak apa-apa kan, Mah, Ina mikirin Ben?
Daripada Ineke mikirin yang lain.
Tapi kok malam Minggu begini dia nggak datang ya, Nak?
Ben lagi sibuk, Mas, sama kerjaan di kantornya.
Ya nggak apa-apa deh.
Siapa tahu dapat promosi.
Kan lumayan buat modal nikah.
Ina, kamu kan anak mama dan papa satu-satunya.
Jadi apa pun yang kamu inginkan, insya Allah, Mama dan Papa pasti mengabulkannya.
Ma, kalaupun Ine sama Ben nanti pengen bikin pesta yang mewah,
Kita pengennya dari uang kita sendiri, Ma.
Kita nggak mau ngerepotin orang tua.
Jadi kapan Ben mau melamar kamu?
hanya terf maison entarnya
Oh, jadi

Ngayal, curhat.
Banget sih kamu.
Emangnya cuma cewek aja yang punya perasaan?
Nggak punya sahabat buat curhat.
Oh, jadi cowok juga ya?
Tapi tunggu, tunggu, tunggu dulu.
Kalau kamu sama temen cowok kamu lagi curhat,
Cuma curhat aja kan?
Ini apa sih maksudnya?
Ya ampun, Olin.
Enggak sih.
Kamu tuh cuma lucu aja gitu loh.
Kayak kamu gitu hari gini masih sering curhat.
Aku aja nggak pernah gitu loh.
Berarti kamu harus lebih.
Membuka hati kamu.
Coba deh kamu bayangin.
Kalau semua-semuanya kamu simpan dalam hati.
Setiap ada masalah.
Kamu gak pernah ngomong sama orang lain.
Sumpek tau nggak?
Kamu perlu orang untuk share.
Dan pasti itu akan lebih meringankan kamu.
Dua kepala itu akan lebih kaya dibanding cuma satu kepala.
Aku cuma bisa bersahabat sama
Nggak taunya sama kamu juga bisa, Ben.
Asik juga ya pemandangannya.